Kalau bicara tren, karena tren ini memang apa ya, selalu cepat berubah ya. Cuman dengan
Memunculkan seperti yang sekarang di beberapa tempat dimunculkan ada spot-spot yang Instagram.
Seperti itu. Kayaknya itu masih akan bertahan cukup lama. Nah, spot yang ini namanya Seta Abipraya.
Dalam bahasa Sanskerta, Seta artinya berpengetahuan luas dan Abipraya artinya
Disiplin ini dimaknai bahwa seorang manusia harus memiliki ilmu yang bermanfaat.
Kekinian, anti mainstream, dan instagramable. Itulah beberapa kriteria objek wisata yang diburu generasi muda saat ini.
Seiring perkembangan zaman, tren wisata digital naik daun, laris manis di kalangan generasi muda.
Inilah Taman Tebing Breksi yang berlokasi di Dusun Nglengkong, Desa Sambirejo, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Yang menjadi daya tarik tebing ini adalah sebagian permukaan bebatuannya memang dibubuhi nilai seni.
Di mana ada sejumlah pahatan yang dipahat oleh warga yang dulu pernah menambang di kawasan ini.
Nah, karena bebatuan breksi ini tergolong
Unik dan berupa endapan dari Gunung Api Purba, maka keberadaan tebing ini kini dijadikan sebagai cagar budaya.
Bagi generasi milenial, Taman Tebing Breksi menjadi salah satu objek wisata digital kekinian yang sayang untuk dilewatkan.
Sejak dibuka sebagai objek wisata pada tahun 2015, tebing batu ini ramai dipadati wisatawan setiap hari.
Jumlahnya bisa mencapai 1.500 hingga 50.000 pengunjung.
Ya, media sosial menjadi salah satu media pemasaran objek wisata yang efektif dan efisien saat ini. Yang jelas visual.
Yang jelas visual, karena untuk generasi sekarang ini.
Mereka lebih percaya dengan
Rekaman visual daripada teks sifatnya.
Sehingga informasi yang banyak misalnya tentang daerah ini ada ini, ini.
Kalau disajikan dalam bentuk image atau video pendek begitu.
Itu lebih menarik bagi mereka gitu dan lebih dipercaya begitu.
Selain berburu foto, ada cerita menarik yang bisa diulas dari tebing setinggi 20 meter ini.
Jauh sebelum menjadi objek wisata, Tebing Breksi merupakan area tambang rakyat.
Sejak tahun 80-an. Ada puluhan warga setempat yang menggantungkan hidupnya dengan

Dan hanya ditambang manual. Dan untuk hasil

Terus karena tempat ini juga merupakan laboratorium alam yang sangat berguna untuk kepentingan pendidikan, terutama di jurusan geologi.
Di 2014 muncul SK atau surat keputusan dari Badan Geologi Nasional Kementerian ESDM.
Bahwa tempat ini kemudian dihentikan dari aktivitas pertambangan, kemudian dijadikan tempat wisata.
Serupa tapi tak sama, perkebunan pinus di Dusun Sukorame, Kelurahan Mangunan, Kecamatan Dlingo, Kabupaten Bantul ini juga menawarkan konsep wisata digital bagi kaum milenial.
Objek wisata Seribu Batu Songgolangit ini mulai eksis awal tahun 2007.
Daya tariknya lagi-lagi spot untuk berfoto.
Pengelolanya adalah warga lokal yang dulu berprofesi.
Menjadi petani pinus di kawasan ini.
Deretan rumah seribu kayu yang dibangun dari ranting pohon ini menjadi salah satu andalan lokasi ini untuk berfoto.
Layaknya rumah tradisional suku anak dalam, spot yang satu ini sayang untuk dilewatkan.
Bagi wisatawan milenial, hasil foto yang ciamik seakan menjadi hal yang wajib untuk diunggah ke media sosial.
terus karena tempat ini juga kemudian dijadikan tempat wisata yang terbaik untuk berfoto

Masih sampai apa namanya, satu generasi mungkin akan sampai 5 tahun ke depan gitu masih akan menarik untuk mengunjungi yang seperti itu.

seperti contohnya ada google jadi google review jadi sebelum kita mencari atau ingin datang ke tempat wisata kita cukup searching di google
Peran media sosial dalam meningkatkan sektor wisata digital di tanah air terbukti.

Ada review yang dia berapa bintang atau dan paling nggak kan di pencarian Google itu ada beberapa ulasan dari blogger yang istilahnya.
Kompeten gitu. Jadi kita paling kalau kita sering black walking lah katakanlah ke blogger-blogger.
Yang istilahnya dia tiap minggu update, pastilah dia orangnya yang kompeten. Jadi paling enggak seorang
Blogger ini bisa dipercaya seperti itu. Saya mencarinya seperti itu.
Sama seperti objek wisata digital lainnya, Pinus Gunung Pengger juga viral di media sosial.
Hanya dengan merogoh kocek Rp2.500, setiap pengunjung bisa menjajal spot-spot foto menarik.
Di perkebunan pinus seluas hampir 4 hektar ini. Menjelang malam adalah waktu yang paling diincar.
Oleh para pemburu foto.
Objek wisata ini memiliki 5 spot foto menarik yang didesain sedemikian rupa dari ranting pohon.
Tembelek dan menyerupai akar. Masing-masing memiliki pesan tersendiri dengan tema kehidupan.
Masyarakat. Konsepnya lahir dari seorang seniman asal Kediri, Wisnu Ajitama.
Spot yang ini namanya Pancawara. Dalam bahasa Sanskerta artinya lima kabar.
Kabar berupa hubungan antar manusia dengan elemen-elemen yang menyertainya.
Seperti air, api, logam, tanah, dan kayu.

Kalau yang ini spotnya bernama Sabrang Aninda. Dalam bahasa Sanskerta, Sabrang berarti
Seberang atau tempat yang berhadapan dengan kita, dan Andinda yang berarti

Ini menandakan bahwa manusia hidup bersosial dan berkelompok.
Nah, spot yang ini namanya Seta Abipraya.
Dalam bahasa Sanskerta, seta artinya berpengetahuan luas.
Dan Abipraya artinya disiplin.
Ini dimaknai bahwa seorang manusia harus memiliki ilmu yang bermanfaat.
Dari lokasi berfoto, wisatawan dimanjakan dengan pemandangan malam kota Yogyakarta.
Rata-rata sekitar 1.000 wisatawan berkunjung ke tempat ini setiap hari.
Kehadirannya memberikan dampak ekonomi bagi warga sekitar yang mengelola objek wisata ini.
Ajak warga desa untuk mengelola wisata kan tidak mudah begitu.
Mereka juga mendapatkan pelajaran atau pengajaran gitu untuk mengelola.
Tempat wisata seperti apa?
Masalah pelajaran kita ada yang ngordinir untuk kita studi banding ke mana dan ke mana.
Kita belajar, istilahnya sudah embrio toh, Mas.
Embrio kita merangkak dari bawah itu.
Menurut ganjalan-ganjalan kita terbentur dengan pembiayaan.
Kita harus belajar ke mana ke mana.

Kita khusus untuk pembelajaran.
Ke depannya.
Kehadiran objek wisata digital di pedesaan memberikan angin segar bagi masyarakat lokal.
Bahkan di antaranya berhasil membangun sebuah desa wisata.
Salah satunya desa wisata Kaki Langit di Dusun Mangunan, Bantul, Yogyakarta.
Ada sekitar 210 keluarga yang menghuni dusun ini.
Hampir semuanya terlibat membangun sektor pariwisata.
Perajin kayu yang kini melebarkan sayapnya dengan membuat cindera mata.
Warga yang mengelola rumahnya menjadi penginapan.
Hingga membuka wisata alam seperti Watu Lawang.
Kaki Langit itu mengandung sebuah filosofi ya.
Filosofi cita-cita dari adanya desa wisata itu sendiri.
Jadi kaki ini sebenarnya kan substansi dasar manusia untuk bisa bergerak.
Sehingga itu merupakan satu lambang upaya untuk berpindah, untuk bergerak.
Dari kemiskinan menuju kepada kesejahteraan.
Pasar semi kaki langit di desa wisata ini bisa menjadi pilihan destinasi wisata unik.
Pasar ini hanya buka pada hari Setu atau Sabtu dan Minggu.
Itulah mengapa pasar ini dinamakan Pasar Semi Kaki Langit.
Bu, gudeg Manggar ini proses pembuatannya seperti apa, Bu?
Ini gudeg manggarnya dicari yang muda dulu, baru direbus.
Terus digudeg, masaknya pakai kuali 12 jam.
Ini resepnya sama dengan gudeg dari nangka?
Tidak, beda. Soalnya kalau nangka kan cuma sebentar.
Kalau manggar itu biar.
Terasa legit itu masaknya 12 jam. Ya.
Memang gudeg Manggar ini yang berbahan dasar bunga kelapa sudah eksis di Yogyakarta ini berabad-abad silam.
Dan konon gudeg Manggar hanya dikonsumsi oleh kaum bangsawan saja.
Karena pada masa itu banyak sekali ditemukan pohon kelapa.
Di mana bunga kelapanya dimanfaatkan oleh warga untuk dikonsumsi.
Sekarang saya mau coba rasanya seperti apa.
Karena ini adalah salah satu warisan kuliner tradisional nenek moyang di Yogyakarta.
Yang sudah cukup langka untuk ditemui.
Berapa harganya, Bu?
dua puluh rupiah satu paket
Di sini, pengunjung bisa menjajal rasa kuliner dan berburu foto panganan khas warga setempat.
Pertama karena penasaran ya.
Karena tahu dari sosial media itu banyak banget.
Jadi penasaran aja pengen datang ke sini, ngunjungin sini.
Karena unik juga dengar-dengar kan bayarnya itu pakai koin kayu gitu.
Itu sih yang bikin pengen datang sini.
Selaras dengan konsep pemberdayaan masyarakat.
Kehadiran pasar semi kaki langit turut andil dalam menggerakkan perekonomian warga sekitar.
Ya, sangat membantu sekali ya Mas dengan adanya pasar kaki langit ini untuk menambah-nambah perekonomian keluarga, apalagi suami juga cuman buruh kerja buruh serabutan.
Dengan adanya pasar semi kaki langit setiap hari Sabtu ini bisa menambah penghasilan.
Penghasilannya paling sehari ya sekitar 15.000 setiap Sabtu sama Minggu.
Pukul 5 pagi, Sofiatul Hasanah sibuk menyiapkan nasi kuning.
Yang dimasaknya sejak.
Dini hari untuk dijual. Dengan menggunakan sepeda motor, ia bergegas menuju ke kebun bambu tak jauh dari rumahnya.
Di sinilah ia menggelar lapaknya untuk berjualan di tengah kebun bambu.
Selain Sofiatul, ada lebih dari 200 warga lainnya berdatangan menyiapkan lapak mereka untuk berjualan.
Pemandangan seperti ini biasa terlihat setiap hari Minggu Pon dan Wage di Dusun.
Menjelang pukul 6 pagi, dusun ini mendadak ramai dikunjungi wisatawan.
Inilah Pasar Papringan, sebuah objek wisata di Dusun Ngadiprono, Desa Ngadimulyo, Kecamatan Kedu, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Pasar Papringan digelar di kebun bambu seluas 4.000 meter persegi milik warga.
Lokasinya berjarak sekitar 15 km dari pusat kota Kabupaten Temanggung.
Meski berada di tengah area permukiman warga, tak sulit menemukannya.
Pasar Papringan telah dikenal luas oleh masyarakat melalui sosial media dan blog.
Pasar Papringan itu memberikan istilahnya angin segar bagi rakyat.
Lah katakanlah. Jadi desa.
Orang-orang desa yang hanya bertani di daerah Papringan sana diajak untuk ayo coba berdagang di
Ini ada makanan khas yang kalau hanya cuman Lebaran aja yang dikeluarkan, coba keluarkan tiap minggu, tiap bulan.
pasar papringan ada sepatu foto yang sangat unik
Jaranglah ada pasar yang istilahnya dia dibangun sedemikian rupa hingga instagramable lah.
Jadi bagus banget kalau menurut saya foto-foto di Pasar Papringan.
Sebelum memasuki area wisata, antrean panjang mengular di tempat penukaran uang.
Inilah salah satu keunikan pasar ini.
Transaksi jual beli menggunakan kepingan bambu yang disebut pring.
Satu pring bernilai Rp2.000.
Artinya, berbelanja 5 pring setara dengan Rp10.000.
Sebenarnya sosialisasi yang dilakukan dari pengelola sendiri seperti apa selama ini?
Kebanyakan kalau untuk strategi dalam tanda petik pemasarannya.
Kita banyaknya itu dari sosial media ya.
Sosial media kita cerita bukan cuma tentang gelarannya apa aja nih, kita jual apa.

Kita cerita juga tentang prosesnya juga.
Dan dari sana banyak yang mengapresiasi ya.
Banyak istilahnya datang ke sini itu getuk tular.
Jadi melihat di sosial media sekali, datang lagi, ajak teman lagi, ajak teman.
Ada tiga kategori yang dijual di pasar ini.
Yakni kuliner tradisional, hasil tani, dan kerajinan.
Bu, sudah berapa kali berjualan di pasar Papringan ini?
Kali digelar, Ibu berjualan selama itu.
Ada dampak seperti apa yang berubah dalam perekonomian keluarga?
Ya, alhamdulillah dalam perekonomian keluarga menambah hasil saya.
Sebelumnya saya kan cuma ibu rumah tangga.
Dan sekarang setelah ada pasar Papringan, ya jadi saya punya penghasilan.
Dan alhamdulillah saya bisa ya seneng lah.
Berhasil mendapatkan pendapatan berapa rupiah nih rata-rata per sekali digelar pasar ini?
Ya 300, 200, tergantung porsinya.
Nanti porsinya naik ya juga naik pendapatannya.
Pasar Papringan digelar setiap dua kali dalam 35 hari atau dalam penanggalan Jawa disebut selapan.
Sejak dibuka pada Mei 2017, setiap pasar digelar ada sekitar
Ribu wisatawan yang berkunjung dengan rata-rata 25 ribu pring laku terjual.
Bila dihitung berdasarkan harga per pring, dalam setiap gelaran, nilai transaksi pasar ini bisa mencapai 50 juta rupiah, bahkan lebih.
Pasar Papringan ini sebagai sebenarnya satu trigger untuk sebuah pembangunan yang lain.
Pasar Papringan tidak akan dibuat lebih sering dari ini.
2 minggu, 2 kali selapan itu maksimal.
Karena kalau setiap minggu dilakukan, mereka kemudian akan core petani sebagai desa itu akan terganggu.
Jadi kami melihat bahwa yang harus disehatkan nanti adalah pertaniannya.
Tapi diiming-imingi atau diberikan sebuah gimmick dengan pasar Papringan.
Karena ini adalah seperti outlet ya.
Mereka bisa menjual hasil pertanian dalam bentuk raw material maupun yang sudah diproses melalui seperti ini.
Jadi yang tujuan ending dari semua ini adalah menyehatkan kembali komunitas ini.
Pasar Papringan terbilang sukses menggerakkan perekonomian warga setempat.
Popularitasnya di media sosial tak bisa dipungkiri.
Di sini ternyata ramai sekali.
Mas, nggak nyangka alam terbuka bambu seperti ini disulap menjadi pasar yang banyak macam kulinernya dan kepengen nyoba.
Sempat mendengar dari mana ada bakmi?
Pertama sih dari sosial media, pertama di Instagram.
Terus banyak teman-teman yang recommended ke tempat ini dan banyak sekali suruh nyobain kulinernya.
Selain menjajal kulinernya, sejumlah spot berfoto ada di sini.
Nah, bagi Anda wisatawan milenial, spot yang satu ini bisa menjadi alternatif untuk berfoto.
saya berfoto di sini
Berfoto bersama dengan para penari dari kelompok kesenian Kuda Lumping Temanggung.
Di Pasar Papringan ini Anda bisa berwisata alam, wisata kuliner, sekaligus berwisata budaya.
Pasar Papringan menjadi contoh bahwa pasar tradisional pun berpotensi menjadi lokasi wisata.
Pasar yang lahir dari kreativitas pendirinya ini juga mampu bersaing.
Memuaskan hasrat para wisatawan milenial untuk menjajal objek wisata digital.